Samsudin Arsyad Laia, lulusan SMA Negeri 1 Kauditan Minahasa Utara tahun 2021.
Datang ke sekolah bersama keluarganya pada Selasa sore.
Kedatangannya untuk kembali meminta ijazahnya.
Sebelumnya, Samsudin sudah mencoba meminta namun ijazah ditahan oleh pihak sekolah.
Penahanan ijazah itu dikarenakan pada kelas 11.
Samsudin sempat meminjam sebuah buku dari perpustakaan sekolah namun lupa mengembalikannya.
Diduga buku tersebut sudah hilang.
Imbasnya saat kelulusan kelas 12, ijazah Samsudin ditahan oleh pihak sekolah.
Pihak sekolah memberikan dua opsi.
Yakni membayar denda atau mengganti buku baru milik perpustakaan sekolah.
Samsudin pun menceritakan kepada salah satu keluarganya.
Alhasil, cerita tersebut dipublikasikan ke media sosial dan viral.
Saya pergi ke rumah ulang cari uang 200 ribu pinjaman.
Pinjaman uang 200.000 pada kakak saya.
Saya berkata, "Pak, saya ada pinjaman buku.
Pinjaman buku, ada se ilang buku.
Jadi mesti mau ganti baru mau dapat ijazah begitu.
Sekitar 4 hingga 5 jam lamanya terjadi negosiasi.
Antara pihak keluarga dengan pihak sekolah.
Akhirnya dengan kedatangan Kepala Bidang Pembinaan Pendidikan SMA Dinas Pendidikan Daerah Provinsi Sulawesi Utara.
Sri Ratna Pasiak, masalah tersebut terselesaikan.
Tidak boleh ada penahanan ijazah karena alasan apa pun.
Ijazah itu harus diserahkan kepada siswa.
Karena itu sebagai bukti bahwa dia telah menyelesaikan studi di salah satu level.
Pihak sekolah akhirnya memberikan ijazah kepada Samsudin.